Dan peran media sosial semakin terasa penting di tengah deraan bencana.
Salah satunya sebagai sarana mencari dan menyatukan kembali korban bencana dengan sanak keluarganya.
Kabar balita yang diduga terpisah dari orang tua pun tersebar di media sosial.
Sang balita terekam digendong Menteri Sosial.
Media sosial juga menjadi saluran yang digunakan untuk membantu mencari keluarga seorang anak balita korban bencana.
Sebuah foto yang menjadi viral di Twitter memperlihatkan Menteri Sosial Agus Gumiwang Kartasasmita.
Menggendong anak balita korban gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Anak yang ditemukan di parit tersebut diduga terpisah dari orang tuanya pasca bencana.
Foto di antaranya diunggah oleh akun Twitter jurnalis Cheryl Tanzil, lengkap dengan informasi tentang keadaan sang bocah.
Dalam tempo kurang dari sehari, cuitan pun langsung mendapatkan reaksi ribuan warganet.
Aku
Sebagian besar warganet menyatakan ikut terharu dan mendoakan agar anak balita tersebut bisa dipertemukan kembali dengan orang tua atau keluarganya.
Pada cnnindonesia.com, Menteri Sosial Agus Gumiwang menyebutkan
Anak-anak adalah satu dari empat kelompok rentan yang harus segera mendapatkan perlindungan sesaat setelah terjadinya bencana.
Tiga kelompok rentan lainnya adalah perempuan hamil, penyandang disabilitas, dan orang lansia.
sebelumnya sebuah video yang terlihat di twitter jurnalis sheryl tanzil lengkap dengan informasi tentang keadaan sang bocah